Banyak waktu berduaan juga sama Boy.
Belum lagi ya Mas ya.
Kalau tiba-tiba mereka lagi malas belajar dan kelelahan.
Bisa jadi mereka tuh teman-teman nakalnya.
Ataupun boynya ngajakin.
Ya udah kita nggak usah bimbel deh hari ini, kayaknya nggak apa-apa ya.
Ya kayak anak-anak yang tadi kita lihat juga.
Iya juga ya.
Mas nanti mau tanya sama Reva.
Emang tadi ada yang nyariin saya ya gitu?
Cewek atau mungkin siapa gitu, Pak?
Katanya sih dia mama kamu.
Kamu berada di ruang kelas yang mana?
Ciri-cirinya tuh kayak gimana ya orangnya?
Orangnya itu cantik.
Matanya besar dan.
Ada apa ya?
Makasih banyak ya, Pak ya.
Salah lagi nih.
Ini pasti Adriana.
Kenapa sih? Dia tuh kurang ajar banget ya.
Pasti mau digrecokin sama dia.
Gak ada cara lain.
Gue harus ngebongkar kedoknya dia.
Gue harus cari tahu siapa mantannya Adriana.
Tapi gue mulai dari mana ya?
Gue deketin dulu aja.
Mamanya Adriana sama adiknya.
Siapa tahu dengan begitu mereka nggak sengaja ngomong.
Siapa mantannya Adriana.
Dengan begitu gue punya.
Bukti yang kuat supaya papi percaya sama gue.
dan adriana bisa dicerain
tidak ada yang bisa dicerain
In.
Tadinya gue udah seneng banget tuh.
Mau jemput bebek gua.
Terus gue ajak jalan-jalan dia naik mobil.
Eh, pas gue telpon di jalan.
Yang angkat Tante Rere.
Yang ada kuping gue malah pengen pecah, tau gak lo?
Kayaknya tuh lo lebih cocok pacaran sama emaknya deh.
Kalau nggak tantenya.
Tega lu ya sama temen sendiri lu ya.
Selera emak sama tantenya itu bule, Kal.
Lu udah bule kok, ngomongnya udah bule.
Tuh Boy tuh.
Tumben lu telat.
Gue pikir tadi abis dari bimbel langsung kemari.
Nah, kebetulan nih ada lu berdua di sini.
Gue pengen nanya sesuatu sama lo berdua.
Lo berdua kenapa sih?
Selama ini nutupin dari gue.
Kalau Adriana itu adalah mama tirinya Reva.

Gue udah mastiin itu semua dan bener.
Gue mau nanya sama lo berdua.
Sorry nih boy sebelumnya.
Ya kita berdua sama anak-anak cewek yang lain sih ya.
sebenernya ga mau kalo lo sama reva tau masalah ini

ya kita khawatir sama lo berdua
Sama lo berdua.
Soalnya kalau kalian berdua tahu masalah ini,
Ya bisa-bisa kalian berdua tuh ya.
Lo udah tahu nih.
Gue tuh sebenarnya bingung.
Gue tuh bingung mau ngejauhin.
Karena sebenarnya gue gak bisa.
Cinta sama dia.
Cuman karena ada masalah ini.
Pasti masalahnya bakalan lebih rumit lagi.
Soal hubungan gue sama Reva.
Ya.

Makanya tuh kita semua tuh gak mau kalau kalian berdua tuh tahu masalah ini.
Lo bisa terima masalah ini.
Lo bisa terima kenyataannya.
Tapi gimana dengan Reva? Ini kan berat juga buat Reva.
Gimana kalau seandainya, coba lo pikir.
Kalau Reva tahu.
Kalau ternyata tuh cewek yang selalu nyusahin hidupnya dia.
Cewek yang udah ngerebut papinya dari maminya.
Cewek yang selama ini udah jadi mama tirinya yang dia benci.
Itu ternyata mantan pacar lo.
Ini lokal.
Lama kelamaan juga kalau kita nutupin ini semua.
Reva pasti bakalan tahu.
Iya, lu bener.
Tapi untuk sekarang ini kan posisinya lo belum jadian sama Reva.
Dan lu juga belum bisa memperjuangkan cinta lu sama Reva.
Dan lo juga belum bisa memperjuangkan cinta lo sama Reva ke nyokap lo.
Jadi ya mungkin di mata Reva tuh perjuangan cinta lu belum pol.
Dan coba seandainya tuh Reva tahu.
Kalau ternyata lo itu mantan pacar mama tirinya.
Kalau lo udah jadian sama Reva.
Dan lo udah bisa ngebuktiin perjuangan cinta lo ke Reva di depan nyokap lo.
Ya mungkin itu lebih aman lah.
Kalau Adriana itu udah cerai sama papinya Reva.
Mungkin gak jadi masalah buat Reva.
Iya juga sih.
Kok lo sekarang udah pintar ya nasehatin gue?
Semenjak gue jadi OKB, gue jadi pinter nih.
Bukan sombong, itu fakta, Kal.
Orang kaya jadi kebawa ke otak.
Kasihan pada nungguin kamu.
Waktu Mas telepon Reva, Mas bilang kalau Mas tahu kalau Boy itu.
Satu bimbel sama Reva, malahan satu kelas, gimana reaksinya Reva?
Reva jujur sama Mas, dia bilang kalau Boy memang ikut bimbingan belajar di sana.
Tuh kan Mas.
Bener kan, Mas?
Niat aku masukin Reva ke bimbel itu supaya Reva fokus belajarnya.
Dia kan udah kelas 3, sebentar lagi bakalan ujian.
Kalau ada Boy di situ dia gak bakalan bisa fokus.
Ada temen-temen natchkalnya dia juga di situ.
Yang ada mereka nanti pulang sekolah berangkat bareng nih, ya kan?
Abis itu ya bareng-bareng terus, bercandaan, gak niat belajar, Mas.
Dan makin banyak waktu berduaan juga sama.
Boy. Belum lagi ya Mas ya, kalau tiba-tiba mereka lagi malas belajar dan kelelahan, bisa jadi mereka tuh teman-teman nakalnya ataupun Boynya ngajakin.
Ya udah kita nggak usah bimbel deh hari ini, kayaknya nggak apa-apa ya.
Kita nongkrong aja ya kayak anak-anak kan.

Ya udah, Mas nanti mau.
Tanya sama Reva, apa memang dia mau?
Masih mau bimbingan belajar di sana atau tidak?
Kalau memang masih mau bimbingan belajar di sana.
Mas akan minta Boy harus berhenti dari bimbingan belajar di sana.
Bener banget, Mas. Eh, tapi nggak jadi, Mas. Nggak bener.
Lebih baik gini aja, Mas. Kita malas ribut kan.
Lebih baik kita nyuruh Reva untuk keluar dari bimbel itu.
Dan tetap kita panggil Doni setiap hari.
Kan biasanya nggak setiap hari, cuma seminggu dua kali.
Ini kita setiap hari panggil Doni ke rumah belajar belajar sama Doni.
Kan Reva pernah bilang kalau Reva itu lebih nyaman dan.
Lebih cepat mengerti kalau Doni ngajarin.
Nah, kalau misalkan lesnya cuma berdua, private gitu.
Jadi kayak lebih cepat ngerti daripada bimbel rame rame sama temen temen.
Bener gak sih, Mas?
Bukan bener lagi, itu namanya good idea.
Gue liat lo kurang konsentrasi.
mendingan lo sekian istirahatnya ya
Biar gue memimpin di sini.